Presiden Joko Widodo telah menerbitkan ketentuan mengenai pendanaan dan pengelolaan Ibu Kota Nusantara atau IKN.
Dalam ketentuan itu diatur juga soal pajak dan pungutan khusus.
PP ini disahkan pada 18 April 2022 dan mulai berlaku sejak tanggal diundangkan.
Belait tertuang dalam Peraturan Pemerintah atau PP Nomor 17 Tahun 2022 tentang pendanaan dan pemindahan ibu kota negara serta penyelenggaraan pemerintah daerah khusus Ibu Kota Nusantara.
Aturan turunan dari Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2022 tentang Ibu Kota Negara itu membuka lebih banyak opsi bagi pembiayaan pembangunan ibu kota negara baru.
Tim Komunikasi IKN Sidik Pramono menjelaskan, skema pajak khusus IKN akan dipungut setelah ibu kota negara resmi dipindahkan.
Kemudian nanti akan dicerminkan juga dalam rencana semacam rencana pendapatan APBN, APBD gitu ya.
Kalau di dalam pemerintahan, penyelenggaraan pemerintahan.
Jadi itu nanti pasti akan dihitung kembali, di exercise kembali, biaya-biaya apa yang harus disiapkan untuk penyelenggaraan pemerintahan.
anggarannya seperti apa, dan kemudian juga anggaran pos-pos pemasukan termasuk pajak dan pungutan khusus yang bisa.
Dipungut oleh pemerintah.
Adapun pajak khusus IKN meliputi pajak kendaraan bermotor, pajak alat berat, pajak rokok, pajak barang dan jasa seperti makanan dan minuman,
Listrik, perhotelan, kesenian, dan hiburan.
Pajak khusus juga termasuk pajak reklame hingga pajak sarang burung walet.
Pajak khusus IKN dikhawatirkan akan lebih tinggi dari pajak daerah.
Sehingga berimplikasi pada turunnya optimisme.
Investor dan memicu adanya diskriminasi fiskal bagi warga lokal.
Bentuk diskriminasi fiskal ini juga nantinya bisa berakibat
Siapa pun yang akan mendatangi IKN untuk menetap di IKN,
Padahal tujuannya pembangunan ibu kota negara adalah menarik penduduk baru.
Menarik transmigran dari Pulau Jawa untuk ada di IKN.
pengusaha juga, wirausaha, tetapi akhirnya ini menjadi semacam disinsentif.
Justru mengurangi minat untuk pindah ke ibu kota negara.
Bima menambahkan pemerintah sebaiknya justru memberikan fasilitas keringanan pajak.
Untuk mendorong sumber pertumbuhan ekonomi baru.
Roni Satria, Galuh Prestisa, Jakarta.